Senang sekali saya Alfian Raharjo kembali menemani Anda di pagi hari ini.
Nah, saat ini kan weekend ya, biasa kita isi dengan berkumpul bersama dengan keluarga.
Masak makanan yang ya tentu saja bisa dinikmati bersama-sama dengan keluarga.
Dan kali ini saya mengajak Anda ke Al Gusto Italian Restaurant yang ada di JHL Solitaire Hotel.
Yaitu di kawasan Serpong, Tangerang.
Kita akan memasak tomahawk steak.
Steak bukan sembarang steak karena tomahawk steak ini adalah daging yang di aging selama 30 hari.
Kemudian dimarinasi selama 24 jam.
Pengen tahu kan cara membuatnya seperti apa?
Yuk kita ikut dalam segmen Morning Tips berikut ini.
Nah, di Morning Tips pagi hari ini seperti yang sudah saya sampaikan tadi,
Kita akan membuat tomahawk steak.
Steak yang, wah, kalau dilihat ya ukurannya luar biasa ya. Iya.
Nah, sudah bersama saya Chef Nalendra dari JHL Solitaire Hotel Serpong, Tangerang.
Oke, Chef. Yes. Untuk membuat tomahawk steak ini bahan-bahan yang kita butuhkan apa saja, Chef?
Yang pasti harus ada dagingnya.
Harus ada dagingnya. Tomahawk.
Tomahawk. Lalu side dishnya.
Ya, lebih rata-rata roasted vegetable nantinya.
Jadi sayur-sayuran yang dipanggang gitu ya.
Oke, langsung saja kita membuatnya, Chef.
Apa yang akan kita lakukan pertama kali?
Pertama, kita harus marinate dagingnya dulu.
Dagingnya harus dimarinate dulu.
Nah, ini tomahawk.
Ini tomahawk ini sebenarnya bagian apa?
Sih, Chef? Biasa rib eye kita makan hanya seperti ini.
Ini dengan bonesnya, tulangnya.
Oh, jadi seperti kapak begitu.
Gitu ya. Oke.
Kita akan bumbuin.
Bumbunya pertama apa dulu?
Ini boleh bantu, kita ada garam merica.
Ini seberapa garamnya, Chef? Kita
Boleh pakai tangan aja.
Pakai tangan aja, oke.
Atau mau seperti Salt Bae juga.
Oke. Nah, seperti itu.
Lalu saya akan tambahkan.
Bisa dirap sedikit.
Saya akan tambahkan black pepper.
Sebelum mustard, ini ada rahasianya.
Ini kita pakai cajun.
Ini yang bikin flavornya enak.
Tambahkan paprika powder.
Untuk ketebalan daging seperti ini sebaiknya kita marinate lebih lama.
Ini kita prefer marinate 24 jam.
Kita supaya tidak kering dagingnya, kita lakukan wet marination.
Tambahkan dengan mustard.
Untuk wet marination-nya.
Nah, ini sudah seperti ini.
Kita tambahkan satu lagi olive oil.
Wah, kebanyakan.
Tambah lagi justru harus sedikit banyak.
Supaya lebih bagus lagi kita tambahkan thyme dengan rosemary-nya.
Jadi kalau ada acara nih lebih baik kita siapkan sehari sebelumnya.
Agar besoknya bisa kita santap bareng dengan keluarga.
Saya masukkan dulu ke kulkas.
Nah, kan tadi dagingnya sudah kita marinasi ya.
Nah, terus kan kita juga butuh pelengkapnya nih.
Nggak cuma steak aja, tapi kan ada bahan-bahan pelengkapnya lagi.
Kita ada jagung manis. Jagung manis.
Ada jamur kancing. Jamur kancing.
Ini jamur portobello itu seperti ini ya, Chef.
Nah, lalu ada tomat.
Dan bumbu-bumbunya mustard tadi.
Kebetulan sudah ada yang marinasi 24 jam. 24 jam.
Kita tambahkan garam.
Kita aduk rata.
Intinya kita seal sampai dia harusnya berwarna brown.
Luar biasa ya.
Mesinnya dulu.
Kita taruh di sini.
Kita taruh di sini.
Nah, inilah Tomahawk Steak dari JHL Solitaire Hotel yang ada di Serpong, Tangerang.
Mungkin bagi Anda yang tadi sempat terlewat belum mencatat menu-menunya.
Dan juga cara pembuatannya.
Kita saksikan dulu nih bagaimana cara pembuatannya.
Dan juga bahan-bahan apa yang diperlukan.
buat kacamata ya rita
jadi apa kali sih baca sih

kami dengan ini membuatnya